Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto memastikan penonton MotoGP Mandalika yang telah dua kali mendapatkan vaksinasi tidak lagi diwajibkan melakukan tes PCR atau tes antigen.
Hal tersebut diungkapkan Menteri Airlangga Hartarto dalam konferensi pers di Jakarta Senin 7 Maret.
Senada dengan hal tersebut, Komandan Lapangan MotoGP Mandalika Hadi Cahyanto usai melaksanakan rapat koordinasi kegiatan MotoGP Mandalika di Gedung Sangkareang Mataram pada Selasa.
Menyatakan penonton yang sudah menjalani PCR di Jakarta tidak lagi harus PCR saat tiba.
Di Lombok. Jadi mereka yang datang ke Mandalika untuk PPLN ya, PPLN mereka akan masuk ke entry point di Jakarta.
Di Jakarta mereka akan langsung melaksanakan PCR. Setelah PCR dinyatakan negatif, mereka akan melaksanakan penerbangan lanjutan dengan menggunakan charter flight atau pesawat komersial menuju ke Mandalika.
Setelah di Mandalika mereka akan melaksanakan kegiatan.
Seperti biasa, karena mereka sudah berubah dari PPLN menjadi PPDN.
Koordinator Satuan Tugas COVID-19 Provinsi NTB meminta calon penonton MotoGP tetap patuh protokol kesehatan yang diterapkan panitia.
Karena yang kita kendalikan kan lebih banyak juga. Ya.
Terdiri dari pendatang dan masyarakat kita sendiri. Kan.
Dua sisi yang kita kendalikan, yang pendatangnya juga.
Pendatang kalau kemarin kan kita.
Pendatangnya hanya kru, sekarang kan ada penonton.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok, Nusa Tenggara Barat.